Karena ya bisa masuk ke pembelajaran lah gitu.
Begitu panjang dalam kehidupan kami.
Asia Timur jangan dianggap bebas dari tension ataupun kekhawatiran kalau terjadi konflik yang meluas dan bisa ada perang.
Berarti panpel karena mencetak tiket yang over capacity begitu ya.
Solika ini kan usianya berarti tahun ini 20 ya?
Itu digelar setiap tanggal 27 setiap bulan ya.
Yang fokus pada pengentasan kemiskinan dan ketahanan pangan.
Dan kami merasa bangga karena keris ini merupakan nafas bagi kehidupan kami.
Setiap masa ada orangnya.
Karena emang mimpi aku setelah aku udah selesai jadi atlet.
Lebih rumit dengan yang bikin yang dari sekarang, dari yang biasa yang untuk souvenir itu.
Berperan dengan cara itu untuk benar-benar secara permanen mengentaskan kemiskinannya.
Jadi kurang lebih seperti inilah warnanya.
Jadi permainan patok pala ini sesuai dengan namanya.
Karena di follower saya ini, kita sebut aja Nona X.
Ya, beberapa pengakuan dari penjual lain yang kami tidak rekam.
Untuk mengeluarkan pamor, dibutuhkan proses warangi, yaitu bila keris dicelupkan di cairan kimia untuk memunculkan pamor.
Tidak ada unsur kepentingan gitu.
Kalau misalkan skenario-nya tiba-tiba harga minyak masih tinggi dan itu akan membengkak dari 502 triliun.
Contohnya, mendirikan Pasar Wakari 1943, sebuah pasar jajanan kuliner mingguan yang seluruh penjualnya merupakan warga desa di Kecamatan Jatiwangi.
Kursi itu tidak berlebihan dari P3.
Dan kita akan lihat selain dua jenis UKT ini, ada beberapa kampus yang ikut menaikkan begitu.
Namun demikian, dengan peningkatan kasus rabies yang ada di Kabupaten Timor Tengah Selatan yang dari hari ke hari.
Menjadi sosok politisi yang memimpin di lembaga eksekutif bersama dengan sosok presiden ya.
Meskipun ini juga musim penghujan ya Pak ya, ini juga tidak mogok atau apa gitu Pak.
Memang untuk sekarang kita lagi fokus untuk memperkenalkan ke sekolah-sekolah.
Tinggi karena bagaimana cara mereka tuh makan gitu.
Mbak Nizar, ini sebelum nanya-nanya soal Ramadan di sana nih.
Begitu ikhlasnya masyarakat mendoakan.
Yang salah satunya misalnya sudah lama membantu Presiden Jokowi ya.
Seperti halnya Sofia yang dibesarkan di Eritrea.
Dari berangkat dari potensi itulah kita sudah menetapkan dengan kebijakan kepala daerah.
Peggy, seorang perawat berusia 26 tahun ini.
Mereka udah ada dokter dari mereka masih kecil, udah ada lapangannya bagus banget.
Because before I the team.
Angka kematian ibu untuk 2023 kita ada 3.
Pengennya sih disabilitas itu lebih diperhatikan.
Menerapkan protokol kesehatan agar tidak terjadi fluktuasi kasus terkonfirmasi COVID.
Iya, ini makanan dari daerah kelahiran saya.
Yang berlokasi di Desa Tanjung Enim, Kabupaten Muara Enim, Sumatera Selatan.
Ya, betul sekali. Jadi memang untuk bisa menambah kapasitas di gerbang sendiri, kami juga menambah petugas ya.
Tapi saya tetap monitoring dari seluruh caleg-caleg yang ada di tanah air ini untuk dia terus bekerja.
Karena emang bener-bener gak pantas untuk diomongin ke manusia.
Saya senang mempelajari sejarah.
Aku pokoknya ngeliat story-story teman-teman aku yang anak-anak Persis, mereka kayak goodbye team gitu-gitu.
Perubahan zaman membuatnya terpaksa berhenti sebagai sopir angkot di tahun 2019 dan hanya memanfaatkan angkot miliknya sebagai mobil sewaan.